Perhiasan ini cuma cukup untuk bayar bunga.
Sampai belum bisa melunasi.
Saya bisa lebih kasar dari ini.
dua hari lagi
Sertifikat ini buat jaminannya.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
pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak pak potong
Hampir semua anak buah Bu Risma aku tarik.
Mereka aku jadikan petugas bank keliling.
Dan mulai hari ini.
Saya resmikan mobil peminjaman dana untuk keliling kampung.
Usaha ini jika ada warga yang ingin butuh dana.
Akan lebih mudah.
Kita siap berkeliling.
Pokoknya kita siap.
Tapi ingat, kalian harus bisa mencapai target.
Kumpulkan dana sebanyak-banyaknya.
Dan aku akan kaya.
Bulan depan balikinnya 500.000.
Anak bau kencur itu berani-beraninya menyaingi usahaku.
Usahaku bisa hancur nih.
Dia itu tidak hanya mengambil nasabahku.
Tapi juga anak buahku.
Bunga yang ditawarkan Gita.
Tidak setinggi di tempat ini.
Itu akal liciknya dia.
Untuk menarik pelanggan.
Dia itu bener-bener licik ya.
Dia itu dapat modal dari mana?
Aku tidak akan tinggal diam.
Dia harus hentikan semua usaha dia.
Ada apa sih Bu Risma?
Kamu itu berani-beraninya ya ikut-ikutan usaha saya.
Kamu sekarang tutup semuanya.
Semua orang itu berhak cari uang dengan caranya masing-masing.
Memangnya kenapa sih?
Udah sepi pelanggan.
Udah menipis ya uang.
Kamu sudah menghina saya.
Kamu tuh anak siapa sih?
Kamu anak siapa?
Kamu tuh anak kemarin sore tau.
Kamu berani menghancurkan usaha saya, ya?
Aku gak terima.
Aku gak terima Kinta.
Aku gak terima.
Cukup, cukup, cukup. Cuma kamu lari.
Urusan kita belum selesai, ingat itu.
Aku harus jemput bola.
Kita datangi warga satu persatu.
Untuk menawari mereka hutang.
Dengan bunga yang lebih rendah.
Aku akan cari cara.
Dengan cara apa pun.
Pokoknya aku nggak mau.
Aku sampai bangkrut.
Asal kamu tahu itu.
Daripada kalian semua nganggur.
Mendingan kalian kerja sama saya.
Saya akan kasih uang yang banyak.
Lalu tugas kami apa, Mbak?
Kalian semua datang ke rumah saya.
Dan saya akan kasih tahu apa yang harus kalian lakukan.
Kita harus cari pemuda lebih banyak lagi di kampung ini.
Dan juga di kampung yang lain.
Pokoknya kita harus perbesar usaha kita.
Sampai ke semua tempat.
Kamu harus jalankan usaha kamu, Do.
Kamu harus kerahkan semua anak buah kamu.
Untuk mengembangkan bisnis ini.
Kamu harus berhasil.
Aku bisa lebih kejam daripada kamu.
Aku janji akan lebih ketat dan keras.
Sama siapa pun yang minjam uang kita.
Saya udah kasih waktu satu minggu.
Dan ini udah 10 hari.
Perhiasan ini cuma cukup untuk bayar bunga.
Saya kasih waktu 2 hari.
Sampai belum bisa melunasi.
Saya bisa lebih kasar dari itu.
2 hari lagi.
Sertifikat ini buat jaminannya. Pak, Pak, Pak.
Mohon, Pak, jangan diambil, Pak.
Mana dong, Pak.
Bapak pasti akan bayar, Pak.
Tolong, Pak, jangan diambil, Pak.
Gua gak percaya sama lo.
Masya Allah, ya Allah, kalian kejam.
Hari kiamat pasti akan datang.
Kalian peras kami demi uang.
Pak, jangan dibawa.
Wah, pas banget nih.
Bapak dan Ibu gimana?
Kebetulan deh saya bawa uang.
Kalau butuh ngomong ya.
Kebetulan bunganya juga sudah saya turun.
Spesial untuk kalian. Gimana?
Kami sudah hutang sama Gita.
Iya, kami sudah punya tempat baru untuk berhutang.
Usaha simpan pinjam miliknya tidak mengejar-ngejar kami untuk bayar cepat.
Bunganya rendah lagi.
Kalau suatu saat kalian berdua ngemis-ngemis mau utang ke saya.
Awas, akan aku tolak.
Awas ya kalian, jangan sampai ngemis-ngemis ke saya.
Pas juga tuh kita.
Kok jadi sakit banget?
Kau sakit sekali, Syekh.
Aku kasih bayaran 2 juta.
Kalian mau bayaran 2 juta?
Hanya mencelakai kita.
Buat dia tidak berdaya.
Dan tutup semua usahanya.
Kalau mau tambahin.
Ini hanya untuk mencelakai, bukan membunuh.
Pakai otak dikit dong.
Tetap aja, Bos, sama.
Resikonya juga sama.
Kalau kita berdua ketahuan orang.
Kita bisa babak belur.
Sombong sekali ya kalian sekarang.
Kebanyakan alasan ya ini ya sekarang ya.
Ini semua gara-gara Gita.
Uang 5 juta.
Uang itu untuk kalian.
Dia sudah berusaha untuk mencelakai aku.
Supaya aku tidak bisa menjalankan usahaku.
Dan sekarang aku akan melakukan hal yang sama dengan apa yang dia ingin lakukan terhadap aku.
Kalian harus buat dia celaka.
Buat dia menyesal.